Seorang siswa sekolah dasar nyaris menjadi korban penculikan pada Kamis pekan lalu.
Siswa kelas 3 berinisial B saat itu sedang berjalan menuju sekolah dengan melintasi perumahan Eramas, Cakung, Jakarta Timur.
Saat berada di depan gerbang perumahan, bocah berusia 10 tahun ini dihampiri dua pria yang mengajaknya bermain handphone.
Ajakan dua pria asing ini ditolak B yang langsung berlari menuju sekolah.
Kejadian ini kemudian diceritakan B kepada petugas keamanan sekolah yang kemudian dilaporkan ke kepala sekolah.
Akibat kejadian ini, B yang biasa bermain di luar rumah masih mengalami trauma.
Dipanggil orang ya, disuruh main HP. Tiba-tiba orangnya maksa, disuruh masuk mobil ya. Nah, sayanya nggak mau. Orangnya masih maksa. Ya, saya akhirnya kabur ya. Akhirnya orangnya ngejar, ngejar, ngejar, ngejar. Lama-lama udah kagak ngejar-ngejar.
Pihak sekolah mengaku selalu menyampaikan ke siswa untuk berhati-hati jika berpergian atau bermain sendiri di luar rumah.
Kasus percobaan penculikan juga terjadi di Sekolah Dasar Negeri 1 Mekarjadi, Ciamis, Jawa Barat.
Seorang siswa kelas 4 sempat hendak dibawa perempuan.
Tak dikenal dengan dalih menunjukkan alamat rumah orang tua siswa.
Selain tas yang diambil, sang pelajar juga ditarik tangannya untuk menunjukkan rumah orang tuanya.
Pelaku masuk melalui gerbang belakang sekolah tanpa izin.
Beruntung teman sekolah korban langsung memberitahu wali kelas.
Sambil langsung membawa tasnya. Nah, tiba-tiba kan Farel merasa khawatir ini ada apa.
Dia tidak kenal si ibu ini. Gitu.
Dan langsung temannya bilang ke
Wali kelasnya bahwa ada yang mau ngambil.
Kepolisian Sektor Ciamis menyebut sudah menerima laporan dari pihak sekolah.
Namun polisi belum bisa memastikan peristiwa tersebut penculikan atau bukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.